Bangunan ini tetap terjaga dengan baik hingga kini.
Itu juga bukan Olimpik aja sebenarnya, itu juara PON, juara SEA Games pun dikasih.
Bahwa tidak semua lingkungan diciptakan sama dan tidak semua komunitas.
Jadi nggak ada tradisi kayak kumpul keluarga.
Ada juga jenis gula yang dapat meningkatkan bakteri baik di usus.
Wilayah laut yang sangat dalam sekitar 70 km lepas pantai dari Australia Barat.
Dan ini menjadi bagian kita juga mendorong tahun depan pertandingan internasional lagi di Indonesia.
Kemudian yang kedua misalnya sebulan dia sudah 3 tabung.